PPKM level Jawa Bali akan terus diberlakukan.
Pemerintah menegaskan akan terus memberlakukan PPKM level ini di seluruh wilayah Jawa Bali.
Dan nanti saya kira juga Pak Airlangga menyampaikan di luar Jawa Bali akan sama.
Melakukan evaluasi setiap minggu hingga menekan angka kasus konfirmasi.
Dan tidak mengulang kejadian yang sama di kemudian hari.
Pemerintah juga resmi mengizinkan sejumlah daerah dengan status PPKM level 3 dan 2.
Untuk membuka kembali bioskop.
Namun pemerintah menekankan sejumlah aturan ketat yang harus diikuti.
Baik oleh pengelola maupun pengunjung bioskop.
Demi menjaga keamanan kesehatan dalam pelaksanaannya.
Meski begitu, pemerintah membuat sejumlah aturan ketat bagi pengelola dan pengunjung bioskop.
Di antaranya penerapan protokol kesehatan ketat.
Serta mewajibkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk mengidentifikasi status penggunaan vaksin.
Didominasi oleh masyarakat yang bisa memasuki bioskop.
Pemerintah juga mengimbau membatasi jumlah pengunjung yang masuk.
Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat.
Yang bisa dilakukan dalam periode minggu ini antara lain.
Namun dengan kewajiban menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.